Mulai 15 Juni, para pegawai dan pekerja di Provinsi DKI Jakarta bekerja dengan dua shift.
Perubahan jam kerja ini berdasarkan surat keputusan Kepala Dinas Tenaga Kerja Transmigrasi dan Energi Provinsi DKI Jakarta nomor 1363 tahun 2000.
Surat keputusan ini tentang protokol pencegahan dan pengendalian COVID-19 di perkantoran atau tempat kerja saat masa transisi.
Dengan perubahan itu, sebagian karyawan mengikuti shift pertama, bekerja antara pukul 7 hingga 16 dengan istirahat pukul 11 hingga 12 siang.
Sedangkan shift 2 dari mulai pukul 9 hingga pukul 18 dengan jam istirahat pukul
13 sampai 14 siang.
Tentunya, hal ini akan berdampak pada mobilitas para pegawai yang menggunakan moda transportasi umum untuk menuju kantor.
Hal tersebut disambut baik oleh pegawai karena dapat mengurangi kerumunan dan penumpukan pegawai di dalam ruangan kerja.
Dengan adanya kita dibagi shift-shift itu, dia akan berkurang lah untuk ininya, untuk berinteraksi dengan orang lain.
Juga aman ya, saya rasa lebih aman gitu, karena kan jadi nggak brek gitu jadi satu gitu.
Kendati demikian, berdasarkan hasil kajian yang dilakukan oleh tim gugus tugas penanganan dan pencegahan COVID-19,
Rentang waktu yang berlaku dalam masa sosialisasi awal adalah 3 jam.
Sehingga shift 2 akan diberlakukan mulai pukul 10 pagi sampai dengan 19 malam dengan waktu istirahat pukul 14.
Rentang waktu yang aman adalah 3 jam.
Nah, makanya keluarlah tuh surat edaran dari gugus tugas nomor 8 tahun 2020.
Nah, di situ mengatur ya rentang antara shift pertama dan shift kedua itu 3 jam.
Ini kami akan melakukan revisi terkait masalah rentang waktunya yang tadinya jam 7.
Sampai jam.
Nah, yang kedua, shift keduanya berarti jam 10 bukan jam 9.
Jam 10 sampai jam 19.
Diharapkan pola kerja yang masih akan berlangsung hingga pandemi ini mereda.
Bisa mencegah penyebaran virus COVID-19.
Tentunya dengan kolaborasi sikap disiplin masyarakat untuk selalu menjaga kebersihan dan melaksanakan protokol kesehatan.